Sebanyak 9 rumah di perumahan Kasablanka, Depok, Jawa Barat.
Digasak komplotan pencuri pada Senin dini hari.
Para pelaku berhasil membawa barang berharga milik warga.
Rumah di perumahan Kasablanka, Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Disatroni komplotan pencuri pada Senin dini hari.
Para pencuri berhasil mencuri dengan cara mencongkel jendela.
Yang tidak dilapisi dengan teralis besi.
Pelaku pun berhasil menggasak barang milik warga.
Peristiwa pencurian massal berawal ketika para penghuni.
Bisa tertidur ketika menjelang pagi.
Ristia, salah satu pemilik rumah, mengatakan.
Dirinya baru sebulan tinggal di perumahan tersebut.
Ia terkejut saat melihat tas yang berisi laptop.
Dan handphone serta televisi sudah hilang.
Jadi tadi pagi suami saya kan pulang jam 11, jam 11 tuh masih aman, nggak ada apa-apa, sampai malam tidur, terus jam 5 kan biasa saya bangun, saya masih nggak.

Saya bangun terus ngetok-ngetok katanya ada maling. Terus pas dilihat udah hilang TV, laptop, terus tas-tas semua isinya dompet sampai kotak makan.
terus pas dilihat udah hilang tv laptop
Polres Depok guna.
sampai kotak makan sepatu suami saya aja yang di depan
Rumah ini.

udah berantakan pokoknya
terus pas ke depan ngeliat whatsapp an sama warga yang lain
ternyata gak cuma rumah ini aja
kasus ini pun masih didalami oleh polres depok
guna mengungkap kasus pencurian sembilan rumah ini
fahmi febrian depok